Cahaya itu anak Bapak. Udah terima aja. Udah terima. Cahaya itu anak kandung saya. Benar. Iyalah. Masa anak pungut? Nah. Coba lihat ini, Pak. Ini untuk Bapak.
Kalau Bapak mau mengakui bahwa Cahaya itu bukan anak Bapak. Selain itu, saya minta sama
Bu Pertiwi tidak akan menghukum Bapak. Bahkan Bu Pertiwi akan memberikan uang.
Lebih banyak, Pak. Ayo, Pak. Lihat tuh, nih. Uang semua nih, Pak. Ini untuk Bapak. Banyak nih.
tanya semua orang cahaya itu anak kandung saya
Ya gimana dong? Saya kan udah bilang, Cahaya itu anak kandung saya. Ayolah, Pak, Bapak ngaku aja kenapa sih? Kan Cahaya bukan anak Bapak. Ayo, Pak. Kalau enggak, tas ini saya bawa pergi. Ayo, saya bawa pergi ya. Ini sebenarnya begini. Ya, saya akuin Cahaya itu
Sebanyak ini. Ya udah. Bapak mau terima nggak? Ya saya ngakuin itu.
Aku nolak uang segitu banyak.
Jauh lebih berharga dari apa pun juga.
Aduh, percuma, Bu.
Saya sudah coba tawarkan uang puluhan juta cash, Bu.
Tapi orang itu tidak mau.
Malah dia tantangin saya.
Saya suruh nyelidikin.
Dan cari tahu kepada semua orang.
Sebenarnya Cahaya itu anak dia atau bukan?
Lah begitu.
Kayaknya Cahaya itu anak itu.
Anak bapak itu deh, Bu.
Bukan anak ibu?
Mafia penculik anak nggak tahu diri.
Masih juga nekat bohong.
Itu Pak Hardi tolong ditahan.
Suruh kembali ke ruangan saya sekarang.
Masih ada perlu sama saya?
Uang ini untuk apa, Bu?
Untuk ongkos cari informasi.
Sekarang juga kamu berangkat ke kampungnya si Hendra.
Kamu cari informasi selengkap-lengkapnya.
Cari tahu Cahaya itu anak saya atau bukan.
Baik, Bu, baik.
Akan saya kerjakan.
Begitu ada kabar, saya langsung kembali.
baik bu baik
akan saya kerjakan
akan saya kerjakan

Ayo.
Jalan yang cepat.
Loh.
Siapa, Pak?
Saya ini kan kerja, Pak.
Papa sendirian aja.
Bapak mau tinggalin ayah lagi ya?
Sekarang Bapak udah sadar.
Ternyata Bapak nggak bisa hidup tanpa kamu.
Setelah sekian kejadian terjadi sama diri Babe.
Ya sudah, nggak apa-apa.
Tapi Bapak jangan lama-lama, Pak.
Ayah tuh kalau nggak ada bapak khawatir.